Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan akan kembali menaikkan tarif cukai hasil tembakau tahun depan.
Rencana ini sesuai dengan formulasi kenaikan dari target pertumbuhan ekonomi ditambah inflasi.
Rencana kenaikan tarif cukai hasil tembakau sekitar 8,9%.
Rencana tersebut sesuai dengan rencana pemerintah untuk membidik target pertumbuhan ekonomi di angka 5,4% dan inflasi di angka 3,5%.
Direktur Jenderal Bea dan Cukai Kemenkeu Heru Pambudi kepada cnnindonesia.com menyebutkan.
Kenaikan tarif CHT masih bisa berubah tergantung pada hasil diskusi pemerintah dengan pelaku industri dan petani tembakau.
Pasalnya pemerintah perlu berhati-hati karena dapat berdampak langsung pada dua pelaku tersebut.
Meski demikian, jika kenaikan tarif cukai hasil tembakau telah dimasukkan dalam target penerimaan cukai tahun depan dalam RAPBN 2018 yang mencapai 155,4 triliun.